Pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini sedang menggodok peraturan gubernur untuk membebaskan pajak bumi dan juga bangunan pedesaan perkotaan atau PBB P2.
Bagi wajib pajak yang menempati rumah tinggal dengan nilai jual objek pajak seharga kurang dari 2 miliar rupiah.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyebutkan Pergub tersebut juga akan mengatur pembebasan PBB P2. Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan.
Dan bea perolehan hak atas tanah dan juga bangunan BPHTB bagi para veteran dan juga pensiunan.
Hal tersebut dilakukan agar warga dengan penghasilan pas-pasan tidak terbebani dengan biaya PBB serta BPHTB.
Sebelumnya Pemprov DKI telah menerbitkan Pergub nomor 259 tahun 2015 tentang pembebasan PBB P2 atas rumah, rusunawa, rusunami dengan NJOP di bawah 1 miliar rupiah. Kita akan bebaskan PBB itu yang angka 2 miliar. Jadi 2 miliar ke bawah sudah nggak perlu bayar PBB. Jadi kita harap bertahap.
Kita bisa menghapuskan semua PBB rumah tinggal, kecuali dibuat tempat usaha.
PBB 2 miliar itu saya kira nanti bulan ini akan keluar. Termasuk veteran TNI Polri pensiunan langsung dapat diskon 70.
Presiden, gubernur, wali kota saya kira nggak masuk ya.